Ini kayaknya masih dalam rangka ini ya, International Women's Day. Semuanya kecuali
Campersnya di sini ya. Because we are a women. Saya mau ke ketua gengnya dulu deh. Jo, ketua harusnya ada Nadine ya. Jadi ada tiga.
Ada tiga, ada Nadine Chandrawinata, ada Ramon Tungga juga ya. Kita ke Mbak Lola dulu deh. Ini bukan film.
Pertama Lola Amaria sebagai sutradara, sebelumnya ada Betina, ada Jingga, Minggu Pagi di Victoria Park. Minggu Pagi di Victoria Park. Tapi
Labuan Hati ini bisa jadi yang paling light, paling pop. Betul. Kenapa? Kenapa tertarik bikin
Iya, soalnya Labuan Bajo dan Pulau Komodonya kan udah cantik ya. Jadi kalau ditambah
Persoalan berat kayaknya nanti orang nggak mau nonton. Itu? Iya. Simple alasannya hanya itu aja.
Dan problem-problem perempuan kota besar yang biasanya tuh kalau misalnya ada masalah ya short.
Getaway gitu kan, liburan singkat ke mana gitu untuk menghilangkan kepenatan yang mereka hadapi.
Nah, kebetulan tiga perempuan ini nih punya masalah masing-masing di range umur yang sama. Akhirnya.
Mereka memutuskan untuk liburan ke Pulau Komodo dan Labuan Bajo dan mereka ketemu satu sama lain.
Di sana, kemudian menyelesaikan masalah di sana dan balik ke Jakarta. Alasan memilih tiga perempuan ini
Apa sih, karena model semuanya cantik-cantik, tinggi-tinggi, langsing-langsing, atau apa?
Ini di apa, underwaternya ada 30% dari keseluruhan. Kemudian saya mengambil tiga karakter yang
Berbeda secara fisik, misalnya kayak Uli, dia sangat Indonesia. Jadi Kelly dia Oriental, Nadine Indo. Jadi
Tiga perpaduan karakter yang menarik kalau di satu frame gitu. Kemudian secara umur mereka
Sama, 30 something lah ya. Cuman case-nya berbeda. Apa kesulitan mendalami peran atau
Terlibat di film Labuan Hati? Itu dia. Karakter saya Bia ini is the totally different me. Itu 180.
Derajat beda sekali. Di sini saya harus menjadi sosialite, terus harus takut apa sama.
Hiking, terus sama underwater, dan takut jatuh dan segala macem. Padahal nggak sama sekali. Dan aslinya aku kan ya mungkin kalau
Disuruh nanjak mungkin pertama kali yang nyampe gitu kan. Dan emang aku dibawa Emma very.
Aku melihat pas melihat karakter Bia ini sangat menantang sekali karena is a totally
Different me gitu. Karena dari tiga ini kan karakternya jadi kayak, ya ini Maria nih gue banget nih nggak bisa move on atau Karena
Kalau karakternya sih enggak ya. Kalau karakternya sih beda jauh sama maksudnya untuk meranin karakter ini memang.
Banyak PR-nya buat aku sendiri gitu. Jadi dari totally looknya totally different gitu.
Jadi kan rambutnya lurus, tapi di cerita ini rambutnya harus keriting.
Terus kulitnya harus dihitemin mungkin 10 kali lipat dari ini kali ya waktu pas syuting.
Oh iya? Iya, hitam banget gitu. Terus aku kan scuba diving, cuman kan nggak free dive, cuman harus bisa.
free daif kenapa memilih labuan sai jo aba karena memang judulnya labuan hati ada kata labuan ambuannya

Locationnya? Apa karena mungkin kemarin pas dengan perayaan 37 tahun Taman
Nasional Komodo kah? Saya udah berkali-kali mungkin dengan syuting tuh udah ke 7-8 kalinya saya ke
Labuan Bajo dan Kepulauan Komodo. Pertama kali datang, saya udah langsung jatuh cinta sama tempat itu.
Dalam hati, pokoknya saya harus bikin film di sini, nggak mau tahu kapan dan gimana caranya. 2 tahun.
Kemudian kejadian. Jadi judul Labuan Hati setelah memang memilih spot Labuan Bajo. Ada meaning juga.
Kenapa judulnya Labuan Hati? Karena Labuan itu adalah tempat kapal bersandar. Pelabuhan. Dan dalam labuan
Itu nggak hanya satu kapal yang bersandar. Labuan menerima banyak kapal bersandar. Jadi kalau
Diibaratkan kalau Labuan itu laki-laki, kapalnya perempuan atau sebaliknya. Jadi dalam hidup nggak
Cuma ada satu perempuan yang lewat di hati, tapi ada yang datang dan pergi. Ini sampai judulnya ada. Silih berganti.
Pesan filosofisnya ya.
Iya, dia habis berlabuh di sini, kemudian jalan lagi ke pelabuhan lain lagi gitu. Terus ada kapal lagi.
Datang ke pelabuhan ini ya, seperti itu. Berapa lama sih syutingnya di sana?
Totally days-nya 22 hari, tapi production days-nya hampir sekitar sebulan kita di sana. 21 ya? Jadi hampir
Hari di tengah laut, di atas kapal dan nggak nemu daratan. Kenapa orang harus nonton
Film Labuan Hati? Karena ini kita dimanjakan dengan gambar yang luar biasa cantik ya.
Dan juga yang tadi drama, jadi nggak cuman gambarnya aja yang bagus, tapi.
Juga ada ceritanya gitu, ada ceritanya yang pasti bisa, ah ini gitu, yang Dapat banget ke. Diterima lah ya semua orang.
Kitanya masing-masing gitu yang nonton tadi kan dibilang ini kayaknya gue banget nih. Pesan apa yang
Mau disampaikan dari film Labuan Hati dan juga dari karakter-karakter, tiga karakter utama yang ada di sini? Kalau saya sendiri.
Dari orang yang nonton ini pasti akan mau datang ke Labuan Bajo dan semoga juga turis juga lebih.
Banyak datang dan main ke Labuan Bajo supaya ekonomi Indonesia tetap maju terus. Siapa Anda?
Siapa karakter Anda? Biakah, Indikah, atau Maria kah? Maria. Oke. Saksikan pokoknya Labuhan Hati di bioskop.
Mulai tanggal 6 April 2017 ya. Tanggal berapa? Mulai tanggal 6 April 2017. Jadi bisa langsung saksikan di bioskop kesayangan.
Thank you banget Lola, Kelly dan juga Uli sudah bergabung di Showbiz News pada kali ini. Sama-sama, Tiffany.